Raden Kian Santang.
Itu sudah takdir dan karma.
Yang harus dijalani oleh Gusti Prabu.
Raden Kian Santang yang disalahkan, Gusti.
Siapa kau? Aku Banyak Ngampar, putra dari Prabu Siliwangi. Putra Prabu Siliwangi?
Kau tidak apa-apa, Rai? Jadi benar atas mimpiku. Kalau orang ini adalah Rakaku yang akan menolongku.
Jagat Dewa Batara, bukankah itu panas sekali?
Kakek, apakah kakek mengetahuinya?
Iya nih Mas, itu adalah panah para dewa.
Bila mana panah itu mengenai sasarannya.
Maka akan hancur lebur berantakan sasaran tersebut.
Astagfirullahaladzim.
Tapi kenapa panah para dewa itu bisa jatuh ke anak muda itu?
Ya Allah, hamba mohon lindungilah Rai Kian Santang dan juga Raka Banyak Ngampar ya Allah.
Banyak Ampar dan Kian Santang pasti akan dalam masalah yang besar.
Jika menghadapi pemuda yang menggunakan senjata panas sekali tersebut.
Putraku, kenapa kau bisa
Berada di tempat ini, berada di daerah ini.
Panjang ceritanya, Ibunda. Sebelum aku menggelandang dan hidup lalah luntas seperti ini.
Lalu kenapa ibunda juga berada di hutan?
Nanda Prabu, awalnya aku dan ibundamu Rai Kentring Manik ingin merebut kembali tahta kerajaan besar Pajajaran.
Agar kerajaan besar Pajajaran bisa kembali kepadamu, Nanda Prabu.
Itu karena takdir dan karma yang harus dijalani Gusti Prabu.
Sebaiknya kau tutup mulutmu, Pendekar Gendang.
Ya sudah, kalau tidak percaya, terserah. Aku tidak apa-apa.
Hihihi.
Hahaha.

Baik, Gusti Ratu.
Benar putraku, karena sepertinya Kian Santang tidak mau memberikan tahta Pajajaran kembali kepadamu.
Benar, Ibunda. Aku sudah menduga kejadian itu dengan dia membuat tabir gaib.
Agar aku tidak pernah kembali lagi kepada Jaran.
Loh, kenapa Gusti menyalahkan Raden Kian Santang?
Bukankah itu sudah takdir dan karma yang harus dijalani oleh Gusti Prabu?
Kenapa Raden Kian Santang yang disalahkan, Gusti?
Ya Allah, lindungilah Raka Banyak Ngampar. Jauhkanlah ia dari mara bahaya.
Ternyata kau juga tidak lebih baik dari Kian Santang.
Raka, pulihkan dirimu dengan hawa murnimu, biar aku yang menghadapinya.
Pendekar gendeng, tutup mulutmu.
Baiklah, kalau begitu aku tidak akan bicara lagi. Aku tidak akan cerita, aku tidak akan ngomong, aku tidak akan.
Dasar pendekar gila.
Tidak bisa kembali ke kerajaan.
Gara-gara ulah Raden.
Kian Santang seperti tidak bersungguh-sungguh mencarimu.
Untuk kembali ke Pajajaran.
Kamu benar, Rai.
Kerajaan besar Pajajaran.
Di bawah pimpinan Syekh Nurjati.
Dan juga Kidaksina.
Untuk mencari Nanda Prabu.
Dia malah kembali ke kerajaan besar Pajajaran.
Dengan begitu cepat.
Dan tanpa membuahkan hasil.
Jadi Kian Santang mengusirku.
Hanya untuk merebut tahta.
Tak ada satupun anak dari ayahanda Prabu.
Yang berhak untuk memegang tahta Pajajaran.
Kamu benar, keponakanku.
Kamu sangat begitu benar.
Tapi Nanda Prabu.
Asal Nanda Prabu harus tahu.
Di kerajaan besar Pajajaran.
Sekarang semakin bertambah kesulitan keponakanku.
Karena saat ini.
Di kerajaan besar Pajajaran ada putra.
Dari Rai Prabu Siliwangi.
Dan juga Ratu Ambedkasi.
Masih merasakan sakit.
Akibat terjangan tombak.
Kujang ledek itu, Gusti.
Meskipun aku sudah memberikan tenaga dalamku.
Tapi untuk selanjutnya.
Sendika Gusti Prabu.
Rencana jahat ini dilakukan oleh.